Lumpia, makanan khas Asia yang memiliki berbagai macam isi.
Lumpia memiliki variasi yang berbeda-beda dan kini banyak bermunculan lumpia kreasi baru.
Ari Parikesit, pengamat kuliner, menjelaskan awal mula sejarah lumpia.
Lumpia itu kan terjemahan dari spring roll ya.
Spring roll seperti kita tahu dari bahasa Inggrisnya adalah gulungan makanan yang dinikmati pada musim semi.
Jadi memang ini sangat erat kaitannya dengan perayaan ataupun hari-hari tertentu di dalam kebudayaan Tiongkok.
Hendak ke Vietnam, kita akan menemukan goi cuốn atau fresh summer rolls.
Yaitu lumpia yang dibalutkan oleh rice paper dan diisikan oleh udang dan juga vermicelli. Nah,
Ini ada dua versi, yaitu digoreng dan yang tidak digoreng.
Namun, kalau kita pergi ke Vietnam, kita lebih sering menemukan yang tidak digoreng.
Vietnamese summer roll biasanya disajikan dengan saus kacang sebagai cocolan.
Lumpia ini bisa jadi andalan untuk yang sedang diet dikarenakan kalori yang sedikit.
Sekarang saya berada di Tanah Abang.
Saya ingin mencoba lumpia kreasi.
Baru, yaitu lumpia salad. Yuk kita cobain.
Lumpia salad ini berdiri sejak 2008.
Dengan harga 15.000 bisa menyantap risol yang mengenyangkan ini.
Pemilik lumpia salad Fauziah Meliani menjelaskan apa saja isi lumpia kreasinya.
Sayurannya ada lettuce, ada timun, ada bombay.
Nah, isian itu ada jagung juga, ada makaroni, ada sosis, ada.
Lumpia berikutnya juga tidak kalah unik.
Opia otak-otak lumpia.
Opia memiliki peraduan tekstur yang renyah dari kulit lumpia yang kenyal dari otak-otak.
Didi Christophe, pemilik Opia, menjelaskan keunikan dari lunpianya.
Kita berusaha memadukan dua tekstur berbeda ya.
Di luarnya kita padukan tekstur crunchy dari kulit lumpia.
Sama tekstur kenyal dari otak-otaknya itu sendiri.
Dan yang bikin kita spesial, kita secara khusus kita pakai ikan tenggiri yang fresh.
Dari ketiga lumpia tadi, Anda bisa memilih sesuai dengan kebutuhan dan selera.
Bila Anda yang sedang diet, maka spring roll Vietnam dapat menjadi pilihan.
Diah Ayu Lestari, Baramaestro, Jakarta.